Aparat Bea Cukai Pelabuhan Tanjung Mas Semarang menggagalkan impor 288.000 pulpen merek AE7 palsu dari Tiongkok.
Padahal merek pulpen tersebut diproduksi perusahaan Indonesia yang memiliki hak paten merek resmi.
Pengungkapan ini berawal dari kecurigaan petugas atas dokumen dari pemesan barang.
Yaitu PT Fikom Cahaya Cemerlang yang menyebutkan pulpen merek AE7.
Padahal AE7 adalah produksi perusahaan di Indonesia.
Petugas Bea Cukai pun langsung berkoordinasi dengan Pengadilan Niaga Semarang.
Untuk menangguhkan keluarnya barang pengiriman yang nilainya mencapai 372 juta rupiah.
Ini kan sebenarnya diberitahukan kan tanggal 13 Oktober. Tanggal 15 Oktober kami lakukan pemeriksaan dan di pemeriksaan ada diduga nih Pak. Jadi kami lihat, oh ini ternyata standar ini sudah merekomendasi. Sehingga kami mengkonfirmasi ke pihak standar. Mereka ya, sehingga mereka menotifikasi untuk menindaklanjuti.
Jadi memang harus kerjasama aktif.
Kita tindak lanjuti, kemudian ya kita meneruskan untuk meneruskan ke pengadilan ya, untuk meminta penangguhan.